Sementara itu, Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia atau APPBI meragukan efektivitas surat seruan Gubernur DKI Jakarta.
Tentang penutupan operasional pusat perbelanjaan dan mal di zona merah dan oranye pada 12 hingga 16 Mei di ibu kota.
Dikhawatirkan jika penutupan hanya dilakukan di zona merah dan juga oranye saja.
Maka berpotensi menimbulkan kerumunan masyarakat di rumah atau tempat tertentu yang masih diizinkan beroperasi.
Pusat perbelanjaan yang tertentu ini tidak akan efektif karena akhirnya apa?
Akhirnya masyarakat nanti akan mencari pusat perbelanjaan lain yang masih buka.
Ataupun membuat kegiatan-kegiatan di tempat sendiri untuk mengisi liburan bersama teman, bersama saudara, bersama kolega, dan sebagainya.